Romannya serius banget lo orang berdua.
Ngapain sih tuh orang?
Benar-benar tebal muka eh.
Nggak ada matinya.
Apalagi sih yang mau dia rencanain?
Begini, Pak Haji.
Pelang tanah buat madrasah diganti sama Bang Mardani.
Jadi plang tanah ini udah dijual.
Ah, lu yang bener.
Nggak salah lihat lo.
Tanah yang di sono.
Yang ada pohon mangganya itu.
Punya siapa ya, Bang?
Saya mau bayar 5 juta per meter.
Berapa emangnya, Pak?
Kenapa jadi begini ya, Li? Mendingan kita lapor.
duit sepuluh miliar bakal ngalahin ini pelang
Mau menguasai hartanya lah sama Pak Haji.
Kita tahu kejadian ini.
Ntar kalau kita kagak lapor, kita ikut tanggung jawab, kita disalahin ntar. Pak Boyke, lihat nih, nih kalau udah begini, nggak ada satu orang pun yang bakal otak-atik tuh tanah.
Tuh tanah bakal punyanya Pak Boyke.
Kalau saling ngerti begini.
Bang, emangnya Babe udah tahu?
Dia udah setuju.
Masalah duit 10 miliar.
Hati siapa juga bakalan goyah.
Eh, udah deh.
Tenang aja, jangan berisik.
Surat tanahnya mana?
Pak Boyke nggak percaya sama saya?
Tapi saya butuh surat tanah itu, Bang.
Surat tanah mah gampang.
Ade, ade sama Selby tuh.
Adik perempuan saya.
Saya kan harus bawa surat tanah itu, Bang.
Kalau saya udah terima tanda jadinya.
Ntar suratnya saya ambil ini.
Saya akan kasih.
Kalau surat tanah itu sudah saya pegang.
Bang Mardani nggak perlu khawatir ya.
Begitu selesai dicek.
Uang tanda jadi.
Itu Gary ya?
Emang kenapa, Win?
Dia pasti nungguin elu tuh.
Pasti dia mau ngajakin lu jalan.
Kalau dia tuh dari dulu naksir sama lu.
Ya itu bukan urusan gue kali, Win.
Nih dia hari Minggu lewat.
Samperin deh sekarang.
Eh, dicuekin gue.
tunggu sebentar dong
Ayo boleh ikut kagak?
Eh, ntar dulu dong.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Alia, kamu pulang sama aku aja ya.
Gue mau balik sama Bang Fikri.
Mendingan sama aku naik mobil, ya.
Swear, aku anterin sampai depan rumah.
Kalau anaknya kagak mau.
Gak usah dipaksa.
Ini bukan urusan lo ya.
dia kan udah bilang tadi
Dia maunya sama gue.
Udah gak usah maksa.
Tapi ini bukan urusan.
gue mau baliknya sama bang fikri
Dan kagak usah ngajak ribut.
Romannya serius banget.
Lu orang berdua.
Ngapain sih tuh orang?
Benar-benar tebal muka eh.
Nggak ada matinya.
Apalagi sih yang mau dia rencanain?
Pelang tanah buat madrasah.
Diganti sama Bang Mardani.
Jadi plang tanah ini udah dijual.
Ah, lu yang bener.
Nggak salah lihat lo.
Mata ayah sama mata Bang Mawi nih.
Gantiin plang tanah wakaf Haji Mansur buat madrasah.
Ame plang tanah udah dijual.
Benar, Pak Haji.
Mau apa lagi sih itu anak?
Kurang ajar tuh si Mawi sama Jali.
Dia pikir siapa mereka seenaknya.
Udah ngerasa ahli waris emangnya?
Ah, Bang, bikin Shelby kaget aja.
Mau bunuh Shelby?
Nanti kalau Shelby gak cantik lagi gimana?
Kagak, gue lagi buru-buru nih.
Ada apa sih?
Eh, surat sertifikat tanahnya Babe.
Yang mau diwakafin masih sama lu kan?
Lu simpan baik-baik, jangan sampai hilang, ya.
Kalau perlu gue minta sama lo nanti.
Buat apa sih, Bang?
10 miliar, Shelby. 10 miliar. 10 miliar, 10 miliar buat apaan? Ah.
pulau miliar buat apaan
Abang, abang, abang, abang, abang kenapa sih? Kayak dikejar-kejar sama Babe?
Encun dengerin abang baik-baik ya.
Ntar nih, Babe ke sini.
Terus Encun bilang.
Dari tadi ada di dalam.
Ada dari tadi di rumah.
Encun jangan lupa.
Dari tadi di rumah.
Waalaikumsalam. Babe.
Dia ada di rumah.
Kok lu tahu?
Eh, Babe.
Ada apa nih, Be?
Ada apa, ada apa?
Kenapa lu ganti pelang buat tanah wakaf sama tanah dijual?
Kata siapa, Be?
Ini pasti kerjaan lo.
Ini kan di rumah kapan juga kantinnya.
Kalau gitu kita sekarang ke lokasi.
Tadi katanya ngaso seharian di rumah.
Kenapa knalpot motornya jadi panas?
Lapan tadi abang itu.
Kejemur, hari lagi panas begini.
Knalpot sama ya sama jemuran.
Kalau kena matahari, panas deh.
Apa tulisannya, Be?
Li, apa tulisannya?
Baca yang kencang.
Kok mendadak.